Anda menyaksikan Breaking News, kepolisian melakukan operasi tangkap tangan dan penggeledahan di Kementerian Perhubungan.
Dugaan pungli yang dilakukan adalah dalam hal perizinan.
Untuk informasi selengkapnya kita bergabung bersama koresponden Edo Ekariski di kantor Kementerian Perhubungan.
Selamat sore Edo, apakah hingga saat ini proses penggeledahan masih terus dilakukan?
Ya Indra, hingga saat ini proses penggeledahan masih terus dilakukan.
Sejak tadi kira-kira pada pukul 3 sore Kapolda Metro Jaya.
Irawan sudah hadir di kantor Kemenhub untuk melakukan proses pemeriksaan.
Yang kami mendapatkan informasi ada di lantai 6 dan lantai 12.
Lantai 6 ini merupakan lantai tempat pusat perkantoran untuk melakukan proses pelayanan satu pintu.
Dan lantai 12 ini adalah tempat untuk.
Melayanan aturan-aturan di pelayanan.
Memang belum terkonfirmasi secara pasti baik dari Menteri Perhubungan dan Kapolri tadi yang sudah datang ke sini.
Siapa oknum pegawai Kemenhub yang melakukan pungli dan dengan kasus masalah dwelling time yang sejauh ini masih dilirik oleh Presiden Joko Widodo.
Apakah permasalahan perizinan lain yang ada di pelabuhan?
Namun hal ini memang belum dikonfirmasi secara pasti.
Baik oleh Kemenhub maupun institusi kepolisian.
Yang saat ini masih terus melakukan proses pemeriksaan.
Meski memang Divisi Humas Polda Metro Jaya sudah mengkonfirmasi.
Ada dua pegawai, ada dua orang yang dilakukan operasi tangkap tangan.
Hanya saja pengumpulan barang bukti di lantai 6 dan di lantai 12 ini masih terus dilakukan.
Dan kita masih akan terus menunggu siaran pers yang akan dilakukan oleh Kementerian Perhubungan, Kepolisian, dan juga Presiden Joko Widodo.
Karena memang sekitar setengah jam yang lalu Presiden usai menggelar rapat terbatas di Istana Kepresidenan.
Langsung datang ke kantor Kementerian Perhubungan untuk turut serta melihat proses penggeledahan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan tentunya ini menjadi indikasi kuat, Indra.
Masalah yang terjadi terkait perizinan ini merupakan salah satu hal yang dilirik dan sangat diperhatikan oleh Presiden Joko Widodo.
Tidak lain dan tidak bukan, itu adalah masalah-masalah yang ada di sekitar pelabuhan.
Namun permasalahan pungli atau pungutan liar di mana yang berlangsung itu belum bisa kita konfirmasi secara pasti.
Dan kita masih menunggu apakah apa yang sebenarnya menjadi permasalahan dalam operasi tangkap tangan di kantor Kementerian Perhubungan saat ini.
Ya, Edo, penggeledahan ini sendiri sudah dilakukan sejak pukul berapa?
Dan apakah Anda mempunyai informasi ruang-ruang mana saja yang dilakukan penggeledahan di kantor Kementerian Perhubungan ini?
Ya Indra, jajaran Kapolda Metro Jaya kalau tidak salah tadi hadir sekitar pukul Kementerian Perhubungan.
Untuk melakukan 6 dan lantai 12.
Seperti saya tadi sudah katakan, di lantai 6 ini merupakan tempat layanan satu pintu dari Kementerian Perhubungan.
Hal ini akan tempat ini akan digeledah dan konfirmasi.
Bukti-bukti seperti apa yang akan dicari dalam kantor T6 ini.
Dan di lantai 12 ini merupakan kantor pelayanan untuk perhubungan laut dan juga pantai.
Dan masih informasi.
Kementerian Perhubungan sebenarnya barang-barang apa saja yang disita dan tempat-tempat atau kantor siapa saja. Ya, sayang sekali hubungan kami terganggu kendala teknis. Laporan langsung dari
dan tempat tempat atau kantor siapa saja